Berada di tengah kawasan pasar Masjid Raya Magat yang dibangun tahun 1906 di Kota Jambi.
Kerap jadi persinggahan para musafir.
Setiap Ramadan, masjid ini punya tradisi yang terus lestari.
Panitia masjid menggelar buka puasa bersama jamaah dengan satu menu legendarisnya.
Nasi minyak yang disajikan dengan kuah kari daging kambing atau sapi, sambal nanas dan acar.
Bahan-bahan yang disiapkan mulai dari minyak samin, saus tomat, bawang merah, bawang putih, hingga bawang bombay.
Tak ketinggalan nanas yang telah dihaluskan serta air rebusan dari bumbu nasi minyak.
Belasan tahun membuat nasi minyak, Bu Fitri mengatakan dibutuhkan sedikitnya 30 kg beras yang diolah menjadi nasi minyak.
Cita rasa nasi minyak itu gurih, ada rasa lemak-lemaknya, ada rasa manis-manisnya gitu. Jadi komplit rasanya.
Apa menunya nih. Tapi kemudian yang bikin bumbunya memang ini paten. Lengkap. Asam, manis, pedas, lengkap, asin.
Tradisi ini dilakukan sebagai bentuk penghargaan terhadap ulama-ulama dari Timur Tengah yang telah menyebarkan agama Islam di Kota Jambi.
Disajikan setiap satu kali dalam seminggu selama Ramadan, nasi minyak disiapkan sebanyak 200 porsi.
Hampir setiap hari, Yayasan Keluarga Muhammad Islam Basayun yang berada di Kampung Arab Kota Cirebon, Jawa Barat ini.
Disibukan dengan pembuatan kuliner bubur haritsa yang hanya ada di bulan Ramadan.
Bahan dasar bubut haritsa terbuat dari beras putih yang sudah dibersihkan.
Kemudian dimasak dengan air seperti biasa.
Yang berbeda, rebusan beras kemudian ditambahkan campuran santan.
Serta menggunakan campuran rempah khas Timur Tengah yang telah dihaluskan seperti kapulaga, jinten, dan adas.
Bubur haritsa disajikan bersama potongan daging kambing yang sudah direbus.
Tiap harinya, yayasan ini menyediakan sekitar 100 paket bubur haritsa untuk dibagikan kepada warga secara gratis.
Tak heran, banyak dari warga yang sudah datang ke yayasan.
Ini sejak pukul 2 hingga 3 siang.
Ya kalau bubur yang lain, cuman isinya tuh cuman kaldu-kaldu aja, Mas.
Ya, nggak pakai kapulaga, nggak pakai cengkeh, nggak pakai segala macam, nggak pakai santan.
Kalau ini pakai segala.
Bubur yang sudah ada sejak tahun 1920-an silam ini.
Dipopulerkan oleh Syekh Muhammad Islam Basayut untuk sedekah kepada warga yang menjalankan ibadah puasa.
Kelezatan kuliner yang melegenda.
Ini pun diwariskan turun-temurun oleh keluarganya menggunakan racikan yang sama.